Sementara dari lanjutan kejuaraan Piala AFF U19.
Tim Garuda Nusantara harus menerima pil pahit setelah dikalahkan Thailand dengan skor 1-2 di Stadion Gelora Delta Sidoarjo di babak penyisihan terakhir.
Namun hasil ini tak berpengaruh pada timnas yang tetap melenggang ke babak semifinal.
Tidak seperti biasanya, pemain timnas U19 melawan Thailand di Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Senin malam banyak diwarnai kesalahan individual.
Di babak pertama, timnas U19 harus ketinggalan 2 gol akibat tidak disiplinnya pemain belakang menjaga pemain Thailand.
Tak mau tertinggal lebih jauh, pelatih Indra Syafri memasukkan Witan Sulaiman dan Rafli Mursalim di babak kedua.
Namun, baru pada menit ke-84, timnas berhasil mencetak gol melalui Rifat Marasabessy.
Hingga akhir babak kedua, skor tidak berubah 1-2 untuk keunggulan Thailand.
Pelatih Indra Syafri mengakui buruknya permainan timnas akibat pressure ketat.
Pemain Thailand yang membuat pemain Indonesia banyak melakukan kesalahan.

Juga kalau masuk tiga pun anak-anak nyaman gitu. Tapi.
Kipernya mungkin anak-anak yang kurang nyaman, jadi kurang mau bermain dengan kiper, akhirnya main diagonal.
Meski menang, pelatih Thailand memuji permainan tim Indonesia.
Bahkan Thailand menginginkan kembali bertemu dengan Indonesia di babak final.
Sementara Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi tetap yakin Garuda Muda akan menjuarai Piala AFF 2018 meski kalah melawan Thailand.
Menpora meminta pelatih segera memperbaiki mental pemain.
Dan terus bekerja keras agar dapat mengulang kemenangan yang diraih saat menjuarai Piala AFF U19 tahun.
2013. Mungkin beban psikologi mereka harus dipacu lagi.
Meskipun sudah pasti lolos ya.
Tapi semangat mereka harus lebih besar lagi.
Karena kita tahu bahwa Thailand punya kelebihan fisik.
Punya kemampuan.
Skill dan kekuatan tim yang terorganisir dengan baik.
Dengan kekalahan ini,
Timnas U19 menempati posisi runner-up grup A di bawah Thailand.
Selanjutnya, Garuda Nusantara akan melawan juara grup B di semifinal yang akan berlangsung pada tanggal 12 Juli mendatang.